Dan untuk mengetahui bagaimana jalannya pertemuan di hari kedua ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Vina Nabila di Labuan Bajo, NTT.
Apa saja agenda pembahasan penting yang akan dipimpin langsung oleh Presiden Joko Widodo?
Selamat pagi, Maggie.
Saat ini yang masih berlangsung setelah tadi para Perdana Menteri ASEAN disambut langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Saat ini sedang berlangsung KTT ASEAN atau pertemuan antara Perdana Menteri setelah nanti Presiden Joko Widodo.
Akan memimpin 5 pertemuan yang dijadwalkan akan digelar hari ini.
Yaitu yang pertama adalah terkait dengan format pleno yang kemudian ada 4 pertemuan interface.
Yang masing-masing diselenggarakan di Morora, yaitu pertemuan parlemen dengan youth.
Dan atau pertemuan.
Antara pebisnis pebisnis yang berada di negara ASEAN dan juga high level task force.
Ini merupakan salah satu
Ini merupakan agenda yang nantinya akan dipimpin oleh Presiden Joko Widodo.
Tadi Maggie, hari ini memang dijadwalkan para Perdana Menteri tiba di venue utama.
Yaitu di Hotel Merura.
Di mana seluruh Perdana Menteri disambut langsung dan ada yang menarik.
Yaitu salah satu kepala negara dari Brunei Darussalam.
Sultan Abdullah membawa anaknya yaitu Abdul Matin.
Yang ini merupakan bukan pertama kalinya anaknya dibawa untuk menghadiri acara dalam perhelatan internasional.
Tadi kemudian yang kedua adalah seperti yang dijanjikan atau seperti yang disampaikan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi sebelumnya.
Bahwasannya saat ini memang Perdana Menteri Timor Leste akan menyampaikan pidato pertamanya di depan para
Pemimpin, para perdana menteri ASEAN.
Tadi beberapa poin yang dapat saya sampaikan terkait dengan pidato pertama yang disampaikan oleh Mata Tuah.
Yaitu terkait dengan keanggotaan penuh Timor Leste di negara ASEAN.
Timor Leste akan mendukung pembahasan terkait dengan kawasan.
Kemudian terkait dengan digital ekonomi dan juga isu perbatasan.
Kita tahu bahwasannya.
Kalau misalnya melihat hubungan.
Bilateral antara Timor Leste dan Indonesia.
Pada Februari lalu Presiden Joko Widodo dan juga Perdana Menteri Timor Leste sempat bertemu.
Membahas 5 poin yang saat ini atau hari ini tadi lebih dielaborasi terkait dengan kerjasama ekonomi.
perbatasan, bahkan ada pembahasan terkait dengan transisi energi dan juga pemulihan ekonomi.
Atau pemulihan ekonomi setelah COVID-19.
Setelah COVID-19. Maggie, untuk saat ini.
Tadi setelah para Perdana Menteri disambut langsung oleh Joko Widodo.
Kemudian para Perdana Menteri diajak untuk family photo.
Tepat di belakang atau backgroundnya itu kapal pinisi yang menjadi ciri khas dari Labuan Bajo.
Kemudian setelah itu dibuka open remarks langsung oleh Presiden Joko Widodo dan
Dan dilanjutkan dengan pidato dari Perdana Menteri Timor Leste dan saat ini sedang berlangsung secara tertutup.
Dan di sela-sela pertemuan yang saat ini
Sedang berlangsung secara tertutup, ada beberapa pertemuan bilateral.
Dan setelah ada untuk hari ini yang nanti akan dipimpin oleh Presiden Joko Widodo.
Tadi ada 4 pertemuan, kemudian nanti juga akan ada dilanjutkan ada 3 pertemuan yang dalam bentuk
Maggie, yaitu pertemuan yang dipimpin oleh Indonesia, yang dipimpin oleh Presiden Joko Widodo khusus untuk tiga negara.
Yaitu Indonesia, Malaysia, dan Thailand.
Atau Growth Triangle. Ini merupakan salah satu skema yang ada di organisasi ASEAN.
Kalau misalnya kita di organisasi ASEAN seperti ada kerjasama internal dan juga kerjasama eksternal.
Kemudian selain tadi retreat antara Indonesia, Malaysia, dan juga Thailand.
Nanti juga ada pertemuan yaitu antara Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, dan Filipina.
Atau East Growth Area yang nantinya akan membahas terkait dengan penguatan ekonomi.
Antara tiga negara-negara ASEAN tersebut, dikarenakan tiga negara tersebut memiliki kawasan dan
Atau memiliki karakteristik negara yang sama dalam upaya memulihkan ekonomi.
Baik, kami akan terus memantau hasil ataupun konsensus pertemuan tingkat tinggi.
Kepala negara perwakilan ASEAN.
Terima kasih Vina Nabila atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.